Sejumlah daerah wisata telah bersiap untuk libur panjang yang jatuh pada 28 Oktober hingga 1 November.
Sebagai kota yang paling dekat dengan Jakarta dan menjadi tujuan wisata favorit warga ibu kota,
Bandung telah mengantisipasi peluang penyebaran COVID-19 saat liburan.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat melakukan koordinasi dengan para pengelola tempat wisata.
Untuk memastikan pengelola selalu menjalankan protokol kesehatan.
Aparat kepolisian juga telah mengantisipasi kepadatan arus lalu lintas di kawasan yang menjadi destinasi wisata favorit.
Seperti di Cimahi, Polres Cimahi akan menurunkan 160 personel yang akan ditugaskan untuk mengatur kepadatan lalu lintas.
Polisi juga akan memberlakukan rekayasa jalur satu arah jika terjadi lonjakan jumlah kendaraan.
Tak hanya Bandung, Dinas Pariwisata Daerah Istimewa Yogyakarta
Bahkan mengeluarkan surat edaran ke semua kabupaten kota, hotel, restoran, dan pengelola objek wisata.
Untuk memberlakukan protokol kesehatan yang ketat dan konsisten.
Tiap objek wisata hanya boleh dikunjungi separuh dari kapasitas dan dilarang menerima rombongan besar.
Setiap wisatawan juga harus didata melalui aplikasi Visiting Jogja.
Pihak hotel juga akan menolak.
Tamu yang tidak mematuhi protokol kesehatan.
Sama halnya seperti di Bandung dan Yogyakarta.
Sejumlah objek wisata di Bali sudah siap menerima kunjungan wisatawan pada libur panjang ini.
Selama libur panjang, aparat daerah akan lebih menggencarkan sosialisasi pemakaian masker.
Di objek-objek wisata atau tempat keramaian dan denda bagi yang melanggar.
Kita diminta juga untuk melibatkan pecalang dalam rangka melakukan pengawasan.
Batas UCC ya.
Tetapi lebih kepada pendekatan secara pengawasan kepada di obyek-obyek wisata.
Yang menjadi target-target titik-titik di mana para wisatawan akan berkumpul, hadir.